Memang menikmati liburan itu asiknya saat cuaca cerah.
Tapi kalau cuacanya terlalu panas.
Pasti akan membuat kita cepat haus dan juga langsung mencari yang segar-segar.
Nah, beberapa pilihan jajanan es tradisional berikut.
Bisa menjadi referensi Anda saat mencari pelepas dahaga.
Melihat bentuknya jadi tak sabar untuk mencicipi jajanan tradisional khas Betawi ini.
Rasanya yang legit manis sangat cocok dimakan saat dingin di cuaca yang panas.
Adonan kue yang sudah dipotong-potong disajikan dengan guyuran sirup gula merah.
Kuah santan, dan potongan es batu.
Wow, bikin meleleh yang melihatnya.
Jika Anda ke Jawa Barat, Anda harus mencicipi yang satu ini.
Jajanan tradisional Jawa Barat ini berbahan dasar.
Alpukat dan kelapa muda.
Untuk menambah kesegaran, alpukat dan kelapa muda disiram dengan kuah susu kental manis dan es batu.
Tak hanya itu, es oyen juga memakai cincau dan pacar Cina agar terlihat lebih berwarna.
Bahan lain yang juga sering ditambahkan adalah tape singkong, nangka, kolang kaling, dan sirup merah.
Duh, tambah bikin ngiler deh.
Masih dari Jawa Barat.
Es goyobod juga tak kalah legendaris.
Satu porsi es goyobod berisi aci, potongan roti tawar, pacar Cina, dan tapai singkong.
Tak lupa rautan buah kelapa serta kuah santan dan susu yang gurih nan manis menambah cita rasa es ini.
Goyobod berasal dari bahasa Belanda yang berarti basah.
Es goyobot biasa ditemukan di pedagang-pedagang gerobak pinggir jalan.
Bagaimana? Sudah menetapkan pilihan mencicipi es apa hari ini?